Rama, bagaimana jalannya demonstrasi pagi ini?
Selamat pagi Frida, seperti kita ketahui demonstrasi yang dilakukan oleh
Paguyuban Pengemudi Angkutan Darat dan Forum Komunikasi Masyarakat Penyelenggara Angkutan Umum.
Dimulai pada pukul 9 pagi tadi dan sekarang dua masa ini sekarang tengah berkumpul.
Di depan gedung Balai Kota yang sekarang sudah diamankan.
Seperti dapat Anda lihat, pihak kepolisian sudah membentuk pagar betis.
Di depan gedung Balai Kota secara efektif merestrik massa yang bisa masuk.
Sampai dengan sekarang masih tergolong kondusif.
Meski memang seperti dapat Anda lihat, truk dengan speaker ini sudah mulai.
Merangsek ke dekat pintu balai kota.
Sekitar 10.000 massa diperkirakan akan turun ke jalanan ke seluruh Jakarta pada pagi hari ini.
Frida. Semoga saja tetap berjalan lancar di daerah Balai Kota ini karena kita sudah dengar.
Bahwa di sejumlah titik sudah terjadi kerusuhan pengerusakan kendaraan.
Bahkan pembakaran kendaraan di sejumlah ruas jalan. Frida.
Ya, apakah sudah ada informasi ada korban yang terluka?
Dari tindakan-tindakan anarkis tersebut?
Ya, Frida, sampai dengan sekarang saya belum dapat mengkonfirmasi apakah memang benar ada korban luka.
Akibat aksi protes yang dilakukan oleh kedua massa yang berdemonstrasi di Jakarta pada hari ini.
Meski demikian, kerugian material sudah pasti terjadi karena tidak hanya kendaraan yang disinyalir.
Sebagai Uber dan GrabCar yang di sweeping oleh massa yang berdemonstrasi di sejumlah titik di Jakarta.
Namun taksi-taksi yang memutuskan untuk tidak bergabung ke dalam aksi unjuk
Pada hari ini juga menjadi korban pengerusakan sejumlah taksi baik dari Bluebird maupun Express.
Dirusak pada pagi hari ini, Frida.
Ya, siapakah yang melakukan tindakan anarkis tersebut, Rama?
Dan apakah yang dilakukan oleh petugas yang menjaga keamanan di sana?
Ya, pelaku pengerusakan mayoritas adalah anggota dari taksi yang ikut berunjuk rasa pada hari ini.
Mereka mengaku kecewa mengapa taksi-taksi ini tidak ikut bergabung.
Mensupport cause mereka dan berdemonstrasi di jalanan.
Sehingga mereka kemarahan ini meluap sehingga akhirnya mereka sepertinya emosi.
Dan akhirnya menghancurkan sejumlah armada taksi ini.
Polisi juga sudah mulai bergerak, namun dapat saya kritisi di sini pergerakan mereka sebenarnya cukup lamban.
Sebelumnya dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta sendiri.
Kepala Dinas Perhubungan Andriansyah mengatakan bahwa ini sudah berada.
Tindak kekerasan ini sekarang sudah berada di ranah kepolisian.
Dan nantinya pihak Dinas Perhubungan DKI Jakarta akan mengevaluasi insiden tersebut.
Untuk.
Untuk menentukan aksi berikutnya, apakah ini berupa pencabutan izin beroperasi.
Bagi pengemudi-pengemudi yang melakukan tindak anarkis.
Atau bagaimana kita harus menunggu analisa dari pihak kepolisian dan juga Dinas Perhubungan pada siang hari nanti.
Di tempat Anda sendiri, Rama, ada berapa banyak petugas yang menjaga keamanan di sana menurut analisis Anda?
Ya, saya sudah mendapat informasi mengenai jumlah anggota yang disiagakan di Balai Kota.
Hari ini ada 4 kompi yang terdiri dari 3 kompi Sabara atau Quick Response Unit Polda Metro Jaya.
Yang disiagakan untuk menjaga balai kota ditambah dari satu kompi dari Komando Daerah Militer Jayakarta.
Jadi total ada sekitar 400 personil kepolisian dan tentara yang disiagakan di daerah Medan Merdeka Selatan.
Untuk menjaga Balai Kota dan Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Karena sekarang diketahui Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara.
Sedang menerima sekitar 20 perwakilan dari PPAD yang berunjuk rasa untuk mengetahui.
Sebenarnya apakah tuntutan mereka dan apakah yang mereka inginkan tercapai setelah unjuk rasa ini dilaksanakan, Frida? Baik, terima kasih atas informasinya.